Ya, berikutnya kita masih memiliki informasi, masihkah Anda ingat dengan seorang kakek di Kabupaten Sidrap?
Yang mempunyai benda serupa berlian beratnya sekitar
Kalau saya sih ingat, Put, kalau masalah berlian-berlian yang mahal-mahal saya ingat.
Ia kini menjadi tenar, rumahnya selalu didatangi warga yang ingin melihat berlian super besar itu.
Biasanya kalau udah kayak gini banyak yang ingin jadi saudara dan teman.
Dari hasil pemeriksaan seorang pengusaha berlian ini dikatakan bahwa berlian itu berlian asli dengan taksiran harganya mencapai 8,3 triliun rupiah.
Rumah Korising di Desa Bulu Cenrana, Kecamatan Putu Riawa, Kabupaten Sidrap, kini ramai dikunjungi warga.
Semuanya penasaran ingin melihat seperti apa berlian seberat 222 gram itu.
Seorang pengusaha berlian, Nik Rian Asmi, tertarik menguji keaslian berlian itu.
Dan dari hasil uji sementara dari bentuk dan tes diamond selector menunjukkan berlian tersebut memiliki keaslian 99%.
Jika terbukti asli, maka taksiran harga berdasarkan hitungan gram bisa mencapai 8,3 triliun rupiah.
Walau demikian, masih perlu dilakukan uji laboratorium untuk hasil yang akurat.
Saya pastikan ya ini memang ya untuk sementara ya diduga sejenis.
Rublian diduga, karena ini kan belum hasil lab yang sesungguhnya ya.
Kalau selesai di lab itu baru dia akan buktikan yang sisu enggak.
Tapi menurut analisa saya sementara ya, ini sudah 99%.
Meski banyak yang tertarik untuk melihat berlian milik Corrie Singh, tidak semua orang boleh melihatnya.
Nurwaidah, cucu Korising, hanya memperbolehkan orang tertentu saja yang memegang batu permata.
Tapi tahu, Bu, kalau itu berlian?
Tapi tetangga tidak tahu ya.
Tidak tahu, saya tidak pernah ini.
Nggak berani juga kasih tahu orang.
Juga kasih tahu orang.
Memang dititipkan sama saya, bilang jangan kasih tanya orang, jangan kasih goyang. Va bene.
Seperti inilah bentuk dari berlian milik kakek Korising.
Dengan berat 222 gram.
Jika nantinya terjual.
Sebagian besar dari hasil penjualan berlian ini diperuntukkan untuk membayar hutang negara.
Dari Kabupaten Sidrap, Sulawesi Selatan, Asrul Nawir melaporkan.